Baik. Lepasin saya. Diam. Saya udah benar-benar mengabdi sama Bapak. Udah melakukan semua yang Bapak mau. Dengan penuh effort. Tapi apa, Pak? Bapak sama sekali nggak menghargai saya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kami ingin meminta pada semuanya untuk mendoakan istri saya, mamanya Reina.
Andini Karisma Putri yang sekarang sedang.
Mudah-mudahan dengan kita semua di sini memanjatkan doa untuk istri saya.
Istri saya bisa segera diberikan kesembuhan oleh Allah SWT.
Mungkin untuk doanya bisa dibimbing oleh Ustaz.
Illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik.
Ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sus, tolong panggilkan dokter sekarang.
Baik, tolong tunggu pasien ya.
Suster, gimana kondisi pasien?
Tensinya rendah, dok.
Suster, tolong cek kondisi vitalnya.
Panggil ke dokter lagi saya.
Coba, coba. Sik, sik, sik.
Masih boleh tiduran nih.
Sambil tidur.
Yang sambil tiduran ya?
Atau nggak kamu gendong aja deh daripada nanti rewel.
Itu apa di atas, Oma? Ayo.
Nah, coba coba Ibu.
Buka poni.
tuh tuh tuh
ada lampu di atas
Nih.
nah pinter lo
ini mau susu
Oh, nggak mau, nggak mau.
Jadi nangis kan, Bu?
Biar Askara sama aku dulu.
Ya, tenangin ya.
Nanti kalau Mas Al butuh apa-apa langsung panggil Kiki aja ya, Mas.
Gak tahu, tapi perasaanku kenapa gak enak ya.
Ya nggak enak aja.
Kalau perasaan kamu gak enak, nanti anak kamu berasa juga.
Iya, sayang. Dia udah tenang.
Udah, kamu.
Mama keluar ya.
Ada apa, Dok?
Dokter, kondisi pasien menurun.
Saya khawatir kandungan Bu Andin pun ikut terganggu.
Tolong diperiksa ya.
Suster, apa keluarga pasien hari ini ada di rumah sakit?
Biasanya ada, Dok, tapi hari ini tidak ada.
Kalau gitu tolong segera hubungin keluarga pasien.
Sampaikan bahwa kondisi Bu Andin menurun.
Ya Allah, kenapa hati saya masih belum tenang ya?
Apa ini soal Andin ya Allah?
Apa saya harus balik ke rumah sakit ya?
Ya Allah, saya mohon padamu.
Untuk tenangkan hati dan jiwa saya.
Hilangkanlah rasa gelisah dan cemas ini ya Allah.
Hanya padamu saya berlindung dari rasa sedih serta duka cita.
Papa di sini.

Halo, selamat malam.
Halo, dengan Pak Aldebaran Alfahri?
Iya betul, dengan saya sendiri.
Kami dari Rumah Sakit Sejahtera ingin mengabarkan kalau kondisi Bu Andin menurun, Pak.
Dan Bapak diminta untuk segera datang ke rumah sakit.
Iya, terima kasih.
Hah? Mama mau minum? Mama mau apa? Gak mau apa-apa. Mama cuma mau kalian ada di sini. Ya. Mama tenang aja ya. Aku sama

Aku mohon ya Allah.
Penyakit yang ada pada istri dan kedua putri hamba.
Ya Allah. Angkat derajat dan sembuhkanlah mereka. Sepertinya mama tidur.
Bukakanlah jalan kesembuhan buat.
Dan kecemasan ya Allah. Mereka berdua tidur pulas. Apa aku tengok Andin sebentar ya? Aku jadi

Keluar semua di sini. Jangan sampai si Fajar itu lolos. Cepat. Gue harus ngabarin Pak Abi. Fajar harus cepet ditemuin supaya Al tahu kalau gue nggak salah.
Halo Bim. Halo Pak. Gimana, udah ketemu Fajar? Sudah Pak, kita sudah tahu di mana dia tinggal Pak.
Al, ada apa? Kok kamu panik gitu mukanya? Kenapa? Papa mau jenguk Andin. Iya, Papa mau jenguk Andin. Kamu kenapa? Ada apa? Berarti Papa tahu kalau kondisinya Andin lagi
Astagfirullahaladzim. Enggak tahu sama sekali, Al.
Ke sini tuh memang sengaja atau apa mau?
Udah, kita ke tempat Andin yuk. Ayo, ayo, ayo, ayo. Pa? Pa? Papa.
Mana? Toilet ya? Ma, kenapa? Apa mama mau apa? Ada butuh sesuatu? Hah? Enggak. Maaf ya sayang.
Mama jadi ngebangunin kamu. Mama.
Bangun tiba-tiba udah nggak ada. Udah, mungkin papa keluar sebentar dulu.
Kita tunggu sampai ada dokter atau suster yang keluar aja.
Kondisi Bu Andin.
Tidak baik, Pak.
Kami di dalam sedang berusaha untuk
Menstabilkan kembali kondisi ibu.
Anak saya tapi gimana di kandungannya?
Dokter Raisa di dalam sedang.
Berusaha untuk menyelamatkan kandungan Ibu Andin.
Saya mohon izinkan menantu saya untuk ketemu.
Maaf, Pak, maaf sekali. Mohon Bapak menunggu di luar ya.
Kami sedang berusaha untuk.
Menyelamatkan kondisi Bu Andin kembali.
Siapa yang bilang jelek?
Kalau ada yang bilang jelek nanti saya laporin polisi.
Lihat tuh, kamu masih kurus.
Selamat 11 bulan pernikahan.
Andini Karisma.
Selamat 11 pernikahan juga ya.
Saya belum siap kehilangan kamu sekarang.
Saya dan anak-anak masih butuh kamu, Din.
Iya, tapi kita jangan buru-buru, kalau adek kan emang harus diperiksa sama dokter.
Nanti kamu malah jatuh, ya.
Tolong bukain Ki. Iya, Bu.
Tungguin Rena ya.
Askara badannya panas, jadi saya harus berikan obat penurun panas.
Lakukan yang terbaik ya buat cucu saya.
Iya, Bu, saya akan melakukan yang terbaik untuk kesembuhan cucu.
Ibu.
Suster, tolong siapkan obat penurun panas buat Askara.
Kamu yakin tadi ada di dalam?
Kita masuk sekarang.
Gue nggak mau keluarga gue jadi korban dari orang-orang yang mau menyelakakan gue.
Anda gak akan lolos lagi dari pantauan saya.
Apa sebaiknya gue nyerahin diri aja ke polisi ya?
Daripada gua dipermainkan oleh Pajar.
Dikejar-kejar oleh Aldebaran.
Ya.
Gue harus pergi ke kantor polisi.
Saya dengar kamu mau nyerahin diri ke kantor polisi.
Jujur aja sama saya.
Kalau Anda jujur sama saya.
Saya akan jamin keselamatan Anda.
Soal Fajar yang tadi Anda sebutkan.
Yang akan mencelakai Anda dan keluarga Anda.
Sebelum Anda ke kantor polisi.
Gua mau nyerahin diri ke kantor polisi.
Gue mau laporin semuanya.
Tapi saya harap Anda cerita dulu sedikit aja.
Tentang yang Anda tahu semuanya.
Anda harus cerita dulu ke Pak Al.
Saya akan telepon.
Gua nggak mau.
Gua mau ke kantor polisi.
Itu udah keputusan gua.
Gue mau pergi.
Masalah ini baik-baik. Lepasin saya.
Diam! Saya udah benar-benar.
Udah melakukan semua yang Bapak mau.
Dengan penuh effort.
Bapak sama sekali nggak menghargai saya.
Saya sebenarnya nggak mau nyakitin kamu, Jar.
Tapi kalau kamu berontak terus,
Saya nggak ada pilihan. Diam!
Ada perkembangan apa? Bagaimana kondisi anak saya? Pak Al, apa keluarga dan anak-anak Bu Andin bisa
Datang ke sini. Anak-anak saya kenapa? Betul. Karena sepertinya saat ini adalah waktunya.
Keluarga untuk berkumpul. Pak Al, saya mohon cepat ya. Tolong ya, Pak. Mari, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang tunggu ya, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Kenapa sih? Mama ngomong sama siapa, Ma? Ini Mama lagi sama Askara, Mama bicara sama Askara. Mama lagi bawa Askara ke IGD. Askara sakit? Iya, badannya demam gitu, Al. Tapi kamu jangan khawatir, dokter sudah menangani dengan baik Askara. Ya. Apa, I don't know, apa Askara dibawa ke sana aja ya setelah dapat pengobatan dari sini? Udah diobatin sih. Gimana menurut kamu? Ya kamu pokoknya jangan khawatir, Al, ya. Pokoknya Mama udah nangani Askara dengan baik ya.